Tak hanya DPR, kini hak angket yang mempertanyakan keputusan pemerintah mengaktifkan kembali Basuki Cahayapurnama atau Ahok sebagai Gubernur DKI juga mengundang reaksi sejumlah anggota DPD.
Pemerintah nampaknya bergeming walau MA yang sempat dimintai fatwa oleh pemerintah juga tidak bisa memberikan fatwanya.
Senator asal DKI AM Fatwa memastikan sudah ada 52 anggota DPD yang menginisiasi hak angket DPD untuk Ahok Gate.
Alasan sejumlah senator ini tak berbeda dengan alasan yang dinyatakan empat fraksi DPR.
Jumlah yang hadir hanya wakilnya adalah dari Jawa Timur. Mereka menduga ada pelanggaran Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 saat Mendagri mengembalikan mandat Gubernur DKI kepada Basuki Tjahaja Purnama.
Sementara itu, sejumlah inisiator hak angket Ahok di DPR optimis sidang paripurna akan menerima hak angket tersebut.
Pengusulannya sudah dilakukan, syarat formalnya sudah terpenuhi, tinggal ke depan ini tentu pimpinan DPR akan melakukan rapat.
Memanggil fraksi-fraksi untuk mengagendakan dalam sidang paripurna.
Nah, agenda pertama tentu di dalam sidang paripurna itu adalah membacakan terkait dengan usulan-usulan angket ini kepada segenap anggota melalui forum paripurna.
Bahwa yang bertanda tangan tadi yang sempat bertanda tangan 52 orang.
Meminta agar pemerintah, Presiden memberhentikan sementara Gubernur Ahok sesuai dengan undang-undang.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR Fadli Zon memastikan hak angket Ahok Gate akan tetap dibacakan.
Dibacakan dalam sidang paripurna DPR sebagai langkah awal pengajuan hak angket DPR.
Suratnya sudah masuk ke pimpinan dan pimpinan sudah meneruskan ini untuk dibacakan di paripurna terdekat.
Ya, sekaligus mungkin ini dalam paripurna terakhir masa sidang ini ya.
Hingga saat ini hak angket Ahok Gate sudah ditandatangani oleh 93 anggota DPR.
Berdasarkan syarat pengajuan hak angket DPR sedikitnya harus ditandatangani oleh 25 anggota atau lebih dari dua fraksi.
Akbar Junisa Surya, Jakarta.
Tidak ingin mencampuri independensi hakim menjadi alasan kenapa MA tidak mengeluarkan fatwa terkait legalitas posisi Ahok sebagai gubernur Jakarta.
Pro kontra posisi Ahok sebagai gubernur Jakarta kembali ke status awal.
Pemerintah tetap bertahan sementara sebagian fraksi DPR tetap mengawal hak angketnya.
Dan untuk membahas hal ini di studio sudah hadir Andre Rosiade, Wakil Sekjen Partai Gerindra, Widodo Sigit Pujianto,
Kepala Biro Hukum Kemendagri.
Dan Masinton Pasaribu, anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi PDI Perjuangan.
Bapak-bapak, selamat malam.
Selamat malam. Saya ke Pak Widodo dulu, ditolak nih jadinya.
Bukan, jadi begini, Menteri Dalam Negeri mengirim surat kepada MA minta fatwa.
Ketua MA menjawab kepada Menteri Dalam Negeri bahwa tidak memberikan fatwa karena kasus ini sedang digugat di tata usaha negara.
Oleh karena itu dia nggak mengeluarkan itu.
Yang kedua, pertimbangannya kalau dikeluarkan fatwa, Mahkamah Agung mengeluarkan fatwa, dikhawatirkan intervensi.
Sehingga Depdagri tetap firm dengan kebijakan yang selama ini sudah dilakukan.
Keputusannya adalah tetap menjadikan Ahok sebagai gubernur aktif.
Keputusannya yang benar adalah menunggu tuntutan dari JPU.
Apakah 5 tahun atau kurang dari 5 tahun?
Betul. Kenapa begitu? Kita ini, Kementerian Dalam Negeri ini punya pengalaman.
Kita ini sudah tahu kepala daerah yang kena kasus OTT narkoba, kita berhentikan.
Kita sudah tahu, sudah jelas OTT oleh aparat penegak hukum ditahan, ya, oleh Menteri Dalam Negeri diberhentikan.
Nggak taunya digugat. Di Pengadilan Tata Usaha Negara tingkat pertama saya kalah, banding juga dikalahin.
Karena itu untuk yang kasus Ahok ini saya sangat hati-hati.
Saya harus firm karena di situ bunyi pasal 83 itu mengatakan paling sedikit ancamannya 5 tahun.
Bukan urusannya keberpihakan pemerintah nih.
Wah, nggak ada urusan kita biro confirm, kita nggak tengok kanan, nggak tengok kiri, nggak ada urusan itu.
Kita hanya berikan argumentasi secara hukum saja.
Gerindra bisa menerima itu?
Kalau bagi Gerindra.
Kasus Pak Ahok itu jelas ya.
Sebenarnya kan kalau seandainya beliau beralasan.
Kalau pasal 156A ya Pak.
Tentu beliau akan nonaktifkan.
Tapi kalaupun dipakai pasal 156 KUHAP ya, yang ancaman hukumannya hanya 4 tahun.
Tetap pasal 83 ayat 1 itu berlaku pada Pak Ahok.
Karena ada kalimat terakhir itu.
Perbuatan yang dapat memecah belah negara kesatuan Republik Indonesia.
Nah, tindakan Pak Ahok ini sudah jelas meresahkan seluruh umat Islam ya.
Bahkan ada aksi bela Islam 1.
Belum ada sejarahnya dalam Republik Indonesia ini.
Ada 7 juta orang berkumpul di Monas untuk menuntut Pak Ahok ini segera dijadikan tersangka.
Jadi ini soal kejujuran ya, kebesaran hati.
Apalagi kita tahu tanggal 15 Desember 2016 Pak Cahyo sebagai Mendagri menyatakan.
Tunggu 1-2 hari lagi, suratnya sudah siap untuk penonaktifkan.
Tunggu register pengadilan.
Tiba-tiba nggak ada angin, nggak ada hujan, 180 derajat Pak Cahyo berubah.
Mungkin yang menyebabkan adalah analisis kami intervensi.
Karena kita tahu Pak Ahok ini dicalonkan oleh PDIP.
Pak Cahyo ini mantan sekjen PDIP dan Pak Jokowi adalah presiden yang dicalonkan oleh PDIP.
Politik, bukan hukum.
Kalau bicara hukum tafsirnya jelas.
Coba kita dengarkan PDIP bagaimana jawabannya Bang Masinton.
Kalau kami tetap menghormati proses hukum itu.
Nah, apa pun sejak awal memang kontroversi pada kasus Pak Ahok ini kan juga sangat kontroversi.
Antara hukum dengan politik itu udah bercampur aduk.
Nah, kalau kami sepenuhnya menyerahkan ini pada mekanisme dan proses hukum.
Ada dua ini yang digunakan oleh jaksa dalam 156 dan 156A itu.
Nah, itu tentu kita juga hormatin.
Kenapa kemudian Kementerian Dalam Negeri tidak segera buru-buru menonaktifkan Basuki Cahayapurnama?
Nah, tentu proses hukum ini yang memang harus kita hormati.
Tidak boleh diintervensi apa pun.
Ya, baik tekanan massa.
Nah, kalau kita lihat kan dari.
Dari mulai proses awal itu kan memang nuansa memaksakan itu sangat tinggi.
Tapi kami kembali menyerahkannya pada ya biarkan.
Mekanisme dan proses hukum yang harus kita hormati, kita ikuti.
Seperti itu, Bung.
Kalau itu tadi apa namanya jualan dalam tanda kutip ya.
Ini dijual sama Bung Andre soal ini diintervensi sama PDI nih.
Kenapa pada akhirnya semuanya berubah?
Jauh lah, jauh.
Kalau kita mengintervensi itu jauh.
Karena kita nggak mau proses penegakan hukum itu diintervensi.
Jadi ada beberapa kasus umpama berkaitan sama kader PDI Perjuangan.
Karena itu ranah hukum, ya.
Nggak ada proses kita ikut dalam mengintervensi atau mengarah arahkan itu.
Biarkan mekanisme hukum yang bekerja.
Pak Widodo kenapa berubah?
Ini digugat tadi sama Andre.
Kalau saya yakin tidak berubah.
Ini kita memberi penjelasan, Pak Menteri saat itu memberi penjelasannya begitu.
Memang saya lagi pelajari saat itu.
Saya diminta oleh Mendagri pelajari itu.
Makanya beliau jawabannya kepada publik mengatakan.
Tunggu, itu kami sedang kaji.
Setelah kami pertimbangkan, setelah kami masak-masak dengan berbagai pengalaman.
Termasuk ada juga kepala daerah itu yang.

Tidak hanya terdakwa.
Dihukum itu loh.
Nggak kita berhentikan.
Sekarang malah dia malah apa itu nyalonkan lagi, jadi lagi gubernur itu.
Sebaliknya juga begitu.
Mau dari kader mana pun kita nggak lihat.
Itu Klaten itu juga OTT kita berhentikan.
Jadi nggak ada kita apa itu soal intervensi ini intervensi sana.
Toh sekarang kami tidak memberhentikan juga digugat itu.
Kita hadapi di pengadilan tun sana.
Fiktif negatif itu.
itu negatif negatif itu
Jadi gini, kalau kita lihat mengikuti persidangan yang ada, tanggal 20 Desember 2016.
Itu jaksa penuntut umum Pak Ali Mukartono itu sudah menyampaikan dakwaan kepada Pak Ahok ya.
Bahwa dibunyikan di situ.
Mengenai kasus Al-Maidah ayat 51 itu, apa yang dilakukan Pak Ahok itu berpotensi memecah belah kesatuan bangsa ya.
Dan menimbulkan keresahan kepada.
Kalau umat Islam.
Dan juga berpotensi menimbulkan permasalahan baru.
Kalau melihat dakwaan jaksa yang dibacakan tanggal 20 Desember 2016 itu sebenarnya sangat memenuhi bagian akhir dari pasal 83 ayat 1.
Bahwa perbuatan yang dapat memecah belah negara kesatuan Republik Indonesia.
Ini butuh kejujuran.
Apakah memang Pak Ahok ini seorang Superman ya?
Begitu kebalnya di depan hukum.
Sehingga begitu sulitnya hukum ini ditegakkan secara adil terhadap beliau.
Ya, kalau saya melihat umpama begini.
Apakah kecurigaan teman teman itu ada intervensi atau apa ya.
Kita kan bisa juga melihat ininya nih.
Dari sisi politiknya umpama.
Kita lihat dalam aksi tadi.
Ya. Itu.
Secara kuantitas juga mengalami penurunan.
Karena memang kalau pertama itu memang disamakan, disatukan oleh satu isu.
Kemudian kemarinya itu oh ini aksinya udah jadi politik.
Desakan terhadap Ahok apa segala macamnya.
Nah ini kan fakta fakta yang juga kita nggak bisa pungkiri.
Nah, maka berpengaruh pada kuantitas aksi sekarang.
Peserta yang ikut gitu ya.
Bahkan juga ada ulama yang menyatakan agar umat jangan ikut dalam aksi hari ini.
Karena itu udah muatannya terlalu politik gitu kan.
Itu kan menampakkan bahwa memang ada upaya upaya pressure yang mencampurkan ya tekanan ini.
Pada proses hukum yang sedang berjalan di pengadilan saat ini.
Sebenarnya domain aksi ini sebenarnya.
Kalau saya bicara melihat sebagai pendekatan umat Islam ya.
Bahwa sebenarnya tidak ada yang berkurang dari tuntutan umat Islam.
Hanya permasalahannya kan pilihan.
Bagaimana mengumumkakan aspirasi.
Dan juga kita tangkap bahwa kan pemerintah mengimbau supaya tidak turun ke jalan ya.
Umat Islam tentu menghormati.
Dan juga saya juga melihat bahwa upaya tanda kutip kriminalisasi terhadap para peserta aksi.
Bagaimana seorang Ustadz Bahtiar Nasir, ya pemimpin GNPMF, mulai diutak-atik soal TPPU.
Lalu Habib Rizik ya mulai diutak atik berbagai kasus yang ada.
Jadi ini terlihat sekali bahwa umat Islam diminta diredam.
Nah, umat Islam tentu sebagai warga negara yang baik menghormati.
Dan mengikuti apa yang disampaikan pemerintah.
Tapi kalau dibilang tadi disampaikan Mas.
dibilang tadi disampaikan mas hinton
Bahwa pemerintah ini terkesan netral.
Kita sudah menyaksikan dari awal kasus ini bermulai ya.
Bagaimana seorang Presiden Jokowi, ya meskipun tidak terang menerang menyampaikan membela Pak Ahok.
Tapi beliau datang ke PBNU.
Beliau datang ke PP Muhammadiyah.
Mengumpulkan ormas Islam.
Beliau datang ke TNI.
Datang ke polisi.
Ke berbagai barak.
Seakan-akan negara ini dalam keadaan genting waktu itu ya.
Seakan-akan. Anda membaca itu.

anda membaca itu ada hubungannya dengan ahok
Bahwa waktu itu bahwa presiden ingin meredam suasana.
Mengamankan suasana agar tekanan terhadap Ahok ini berkurang.
Itu yang kita tangkap.
Lalu Pak Prabowo berkali kali ditemui oleh Pak Jokowi waktu itu.
Semua orang merasakan hal itu.
Jadi ya kita melihat memang sampai saat ini masyarakat merasa ada ketidakadilan di sini.
Inilah seorang fenomena Pak Ahok ya.
Seorang superman di mata hukum.
Itu tadi masalah Pak Presiden datang ke ormas keagamaan.
Datang ke TNI.
Itu kan karena ada situasi pada saat itu ya.
Yang dikait-kaitkan dengan isu agama.
Nah, tentu ada aksi, ada apa.
Tugas seorang presiden sebagai kepala negara, kepala pemerintahan adalah membangun komunikasi.
Agar suasana bisa tetap kondusif.
Nah, bukan berkaitan dengan kasus hukumnya Pak Ahok.
Ya kalau masalah itu harusnya presiden bukan datang ke ormas.
Dia panggilkan aja kalau memang ingin mengintervensi proses penegakan hukumnya.
Dia panggil saja jaksa, dia panggil kepolisian kan begitu.
Nah, tapi kan itu tidak dilakukan.
Nah, yang dilakukan oleh presiden adalah membangun komunikasi.
Baik itu dengan apa?
Ormas-ormas keagamaan.
Dan kemudian juga sebagai panglima tertinggi di militer, di TNI.
Nggak ada hubungannya sama Ahok lah ini urusan.
Artinya itu tidak ada hubungan dengan Pak Ahok.
Tapi ada kaitan dengan suasana aksi pada saat itu.
Jadi ya agak sulit juga mengkaitkan itu dengan intervensi terhadap membela Pak Ahok tadi itu.
Kita akan lanjutkan.
Gimana Pak? Bapak mau menanggapi?
Ya, kalau saya sebenarnya sederhana, simpel saja.
Ini kan negara kita negara hukum.
Kita pemerintah punya sikap demikian, Kementerian Dalam Negeri sudah punya sikap demikian.
Ada yang tidak cocok, nggak perlu gaduh.
Bawa ke ranah pengadilan.
Nah, kita tunggu di sana, nanti hakim biar putuskan.
Katanya ini multitafsir, ini begini, kita berbincang gitu.
Karena ini tidak, nanti biar pengadilan yang mampu.
Saya juga akan tanyakan soal ke depan ini setelah fatwa MA tidak keluar.
Apa yang akan dilakukan oleh pihak Bapak terkait dengan status yang ditanyakan oleh Bung Andre terkait kasus Ahok sebagai gubernur?
Tapi nanti kita akan lanjutkan perbincangan ini.
Tetaplah bersama kami, kami akan kembali.
Baik, kita lanjutkan perbincangan.
Pak Widodo tadi fatwa sudah tidak ada.
Jadi apa yang ditunggu? PTUN atau apa namanya tuntutan jaksa? Jadi.
Jadi kan begini, dulu asumsinya kita setelah mendengar dari para pakar, yang mulia, anggota dewan, kelompok masyarakat, kan itu Depdagri punya inisiatif.
Kita minta fatwa ke Mahkamah Agung.
Ternyata hasilnya seperti itu.
Mahkamah Agung tidak memberi fatwa dengan pertimbangan nanti takut bisa mempengaruhi sekarang sedang digugat.
Oleh karena itu, Depdagri tetap firm sebagai yang kemarin itu diputuskan.
Yaitu kita akan tetap menunggu berapa tuntutan JPU itu nantinya.
Apakah 5 tahun kan kita pakai 156.
Jadi bukan PT UN ya?
Bukan, PT UN itu tetap kita hadapi.
Jadi begitu misalnya di atas 5 tahun.
Ya, begitu di atas JPU hakul yakin pakai 156A, kita langsung berhentikan sementara.
Itu kita catat ya. Jadi supaya Andre juga nggak ini katanya berubah nanti.
Iya, nggak berubah.
Bagaimana dengan hak angket nih sekarang? Kita bicara hak angket ya sekarang.
Kalau hak angket itu kenapa kita lakukan hak angket? Tentu kita melihat bahwa pemerintah melakukan pelanggaran terhadap Undang-Undang Nomor 23 tahun 2014.
Iya, pasal 83 mulai ayat 1, 2, dan 3.
Ya, di mana pasal 1 itu kan, ayat 1 itu kan menjelaskan bahwa paling singkat 5 tahun ya Pak.
Nah, di dakwaan jaksa itu sudah dibunyikan.
Salah satu pasal 156 A KUHP.
Itu sudah ada irisannya 5 tahun.
Lalu dalam dakwaan jaksa yang dibacakan 20 Desember 2016 juga disebutkan yang dilakukan Pak Ahok ini berpotensi memecah belah bangsa.
Dan juga akan menimbulkan permasalahan baru di dalam bangsa.
Dan itu memenuhi juga pasal 83 ayat 1 soal permasalahan yang bisa memecah belah bangsa negara kesatuan Republik Indonesia.
Inilah tafsir ini yang jadi aneh.
Lalu yang kedua di pas ayat 2-nya di pasal 83 ayat 2 bahwa menunggu register pengadilan.
Tidak ada di dalam pasal itu menyebutkan menunggu tuntutan jaksa.
Lima tahun atau.
Lalu yang ketiga, ayat 3-nya ini SK pemberhentian gubernur ini adalah domainnya presiden.
Jadi bukan domainnya Mendagri.
Karena itulah Partai Gerindra dan juga fraksi.

jadi bukan domennya dendagri karena itulah partai gerindra dan juga dendagri
Institusi yang dilakukan oleh Presiden Jokowi. Tapi saya

tapi isai ingin ditegaskan bahwa hak angket kasus pak ahok ini tidak ada niat untuk makar
Yang diatur di Undang-Undang Nomor.
Tahun 2014 pasal 79.
Ini adalah hak konstitusi.
Tentu bukan upaya makar.
Saya yang menyebutkan makar ini karena lagi tren.
Karena dikit-dikit usaha yang mengkritik.
Pemerintah disebut makar.
PDI ngeliat makar nggak ini?
Enggak, kalau hak angket itu kan hak yang di.
Hak yang dijamin oleh konstitusi.
Undang-undang dasar juga.
Salah satunya hak angket.
Nah, jadi kita menghormati.
Teman-teman yang berinisiatif untuk.
Mengusulkan angket.
Meskipun sebenarnya adalah.
Syarat untuk hak angket.
Itu adalah adanya.
Dampak yang meluas gitu.
Terus berkaitan dengan kebijakan.
Pemerintah yang dianggap melanggar undang-undang.
Nah, kalau kami melihat dalam konteks.
DKI Jakarta ini.
Penggunaan hak angket itu.
Sesungguhnya karena ranahnya itu.
Masih di DPRD.
DPRD kan bisa mengajukan.
Nah, kalau yang di DPR ini ya.
Karena ini ranahnya juga.
Berkaitan dengan pilkada.
Juga dibangun proses politik.
Melalui hak angket.
Melihat peta di dalamnya juga.
Masih apa namanya.
Baru beberapa partai.
Ada empat ya.
Yang diinisiasi oleh beberapa anggotanya.
Ya, tapi barangkali juga.
Teman-teman melihat bahwa.
Seperti tebang pilih begitu.
Ada kepala daerah yang.
Pagi-pagi sudah dinonaktifkan.
Begitu jadi berstatus tersangka.
Status terdakwa begitu.
Ini sudah jalan sidangnya ke mana-mana.
Nggak juga dinonaktifkan.
Ya kan tergantung kasusnya.
Kalau yang OTT tersangka.
Ya pasti diberhentikan.
Nah, kalau yang kasus yang apa tadi seperti.
Pencemaran nama baik.
Masalah pencemaran nama baik.
Apa segala macam kan tidak langsung serta merta.
Karena dia juga harus menunggu inkrah.
Nah, maka untuk kasus-kasus tertentu.
Kalau narkoba tertangkap tangan.
Atau juga terlibat teroris.
Gitu kan. Nah, itu.
Kalau kita baca.
Surat edaran Mahkamah Agung.
Bahwa kasus penistaan agama ini.
Ada kasus pelanggaran berat.
Jadi ada surat edaran.
Dari Ketua Mahkamah Agung.
Itu memerintahkan kepada seluruh pengadilan negeri.
Yang ada di Indonesia.
Bahwa kasus penistaan agama ini harus dihukum berat.
Jadi ini kasus berat.
Bukan kasus main-main. Menurut Anda nggak perlu.
Nggak perlu main-main.
Apalagi ini sudah menimbulkan.
Keresahan yang sangat luar biasa.
Dan di pasal 83 ayat 1.
Itu jelas bagian akhirnya.
Perbuatan yang dapat.
Memecah belah negara kesatuan Republik Indonesia.
Nah, tindakan Pak Ahok ini adalah.
Pak Ahok ini adalah.
Dan mungkin juga.
Tidak Pancasilais.
Begini deh, dijawab dulu.
Apa namanya, apa yang disampaikan oleh Mas Hinton tadi.
Ini kan levelnya level provinsi lah.
Kenapa kemudian larinya ke pusat?
Jadi gini, ini kan ada aspirasi ya.
Dari masyarakat Indonesia.
Khususnya umat Islam.
Tersinggung dengan ucapan.
Pak Ahok ini.
Di seluruh Indonesia hadir berbondong-bondong.
Tanpa dibiayai ya Pak. Ya.
Naik bis, jalan kaki.
Lalu naik pesawat.
Ya mulai 411 sampai 212.
Ini kan luar biasa ya.
Ini menunjukkan bahwa.
Nggak sampai 7 juta juga lah.
Penduduk Jakarta juga 7 juta.
Kan dia yang datang dari seluruh Indonesia.
Jadi inilah bagian dari aspirasi.
Dan begitu banyaknya aspirasi ini.
Kepada teman teman yang ada di.

nah ini bagian dari kita menangkapnya
Ini bagian dari kita menang.
Aspirasi masyarakat.
Bahwa ada ketidakadilan di sini.
Ada ketidakjujuran di sini.
Ada pelanggaran konstitusi.
Nah, makanya hak angket ini.
Bisa mengkoreksi kebijakan presiden ya.
Soal pengaktifkan Pak Ahok ini.
Jadi ini dalam rangka koreksi.
Karena dari awal ketua umum kami.
Pak Prabowo menyampaikan.
Kita dukung Pak Jokowi sampai 2019.
Karena Gerindra ini partai oposisi yang konstruktif.
Kita dukung yang baik.
Kita koreksi yang salah.
Ini bagian tindakan kita.
Untuk mengkoreksi pemerintah.
Agar pemerintah bisa berkeadilan.
Dan kembali fokus.
Untuk membangun ekonomi dan infrastruktur bangsa.
Jangan habis waktu kita.
Selalu membela Pak Ahok.
Apalagi ke depan.
Yang harus kita selesaikan secara bijak.
Demi kedaulatan sumber daya energi bangsa. Gitu.
Pak Widodo sudah menyiapkan.
Ini kan pasti akan berhubungan dengan Kemendagri.
Waktu ada hak angket ini.
Jadi kalau saya.
Saya mensikapi demikian.
Inilah apa itu namanya kemajuan.
Sebagai satu bangsa.
Kalau nggak cocok saluran hukumnya ke.
Tata usaha negara.
Saluran politiknya ke sana.
Tapi kita harus juga boleh menghimbau.
Kita ingatkan, kita haruslah proporsional.
Karena bangsa ini banyak yang harus kita kerjakan.
Untuk berubah menjadi bangsa yang besar.
Maksud kami adalah, maksud saya adalah.
Kasihlah porsi yang cukup wajar.
Karena di depan kita masih banyak.
Masalah-masalah harus kita selesaikan.
Ini hak angket tidak proporsional?
Bukan, maksud saya begini.
Itu hak angket itu kan bagian sudah dari.
Menjaga dari sisi aspek hukumnya.
Sudah tepat teman-teman.
Yang advokat cinta tanah air itu.
Gugat tun sana, nanti kita ketemu di sana. Kita.
Salurannya sudah pas.
Jadi maksud kami gini, jangan energi bangsa ini habis.
Hanya untuk ini saja.
Tapi kita harus menghabiskan energi untuk perubahan yang lebih baik.
Sebagai bangsa untuk ke depan.
ini udah sampai mana ini
Ini?
udah masuk balik
Masih usulan dan.
Udah masuk Baleg?

Sudah di pimpinan ya.
nanti oleh pimpinan sudah di teruskan sampai mana ya
Teruskan untuk dibacakan segera di paripurna terdekat.
Setelah dibacakan tentu akan dibahas di Bamus.
Di Bamus maksudnya.
Itu belum sampai Bamus?
Enggak, tahapannya itu.
Dibahas di Bamus dulu baru disetujui di tingkat pimpinan praksi.
Baru dibawa diagendakan ke paripurna.
Jadi di Bamus juga belum?
Di Bamus belum.
Ini masih ini aja, masih apa namanya?
Berarti ada upaya dari PDI Perjuangan untuk melakukan lobby misalnya untuk.

Menihilkan hak angket ini.
Nah, yang kami bangun adalah.
Komunikasi dengan teman teman ya.
Dan juga kami mencoba.
Kenapa harus digunakan angket ya?
Supaya ditempuh cara lain gitu.
Nah, tentu kami sangat menghormati.
Proses penggunaan hak angket ini.
Lagi-lagi ini kan juga.
Dia harus dipenuhi quorum.
Plus satu untuk jumlah kemudian diproses.
Partai di DPR ya.
Nah, ini masih dalam tahapan apa namanya?
Teman-teman masih melakukan penggalangan tanda tangan.
Belum sampai ke Bamos.
Tanda tangan udah memenuhi.
Jadi syarat dari pasal 79, lalu detailnya pasal 100.

Itu syarat seluruhnya sudah terpenuhi.
Ya, tinggal diproses oleh pimpinan.
Untuk dibacakan segera.
Ada surat masuk ke paripurna.
Lalu nanti akan dibahas di tingkatan Bamus.
Syarat untuk pengajuan hak angket sudah cukup.
Tinggal nanti proses politik di DPR lah.
Yang akan menguji soal hak angket ini.
Ini bukan soal menang atau kalah.
Bagi kami soal hak angket.
Tapi mengungkapkan kebenaran.
Fakta dan menuntut.
Ada azas keadilan di bangsa kita ini.
Karena negara kita negara hukum ya.
Pelanggaran hukum yang kita rasakan.
Ada rasa ketidakadilan yang kita rasakan.
Tapi pertanyaannya begini.
Prosesnya akan masih sangat panjang.
Belum sampai Bamus.
Di Bamus nanti dibahas.
Kemudian masuk ke paripurna.
Paripurna akan ada voting barangkali.
Kalau misalnya tidak ada mufakat kemudian.
Setelah voting itu akan ada proses.
Baru kemudian proses pansus.
Prosesnya panjang sekali.
Bagaimana Anda mengantisipasi itu?
Kami akan kembali dengan jawaban Andre Rosiade.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami.
Mari kita lanjutkan.
Kalau misalnya saya tadi.
Panjang ini napas yang dilakukan untuk.
Menggolkan hak angket ini.
Jangan-jangan sidangnya udah selesai duluan.
Jadi ini kan bukan.
Soal kalah menang.
Atau berapa lama?
Ada pelanggaran hukum.
Ini harus kita ungkap.
Tidak ada hubungan.
Apakah proses pilkada ya?
Selesai atau tidak.
Ataupun proses persidangannya.
Telah selesai atau tidak.
Tapi ini ada pelanggaran.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Terhadap undang-undang Pemda ya.
Pasal 83 ayat 1, 2, dan 3.
Kami mengkoreksi itu melalui hak angket.
Nah, kalau seandainya pemerintah mengkoreksi.
Dan menonaktifkan Pak Ahok.
Proses hak angket ini selesai sudah.
Karena ini hanya ingin mengkoreksi kebijakan pemerintah.
Tapi ini kan kemudian orang.
Kemudian akhirnya menghubung hubungkan.
Ini nggak ada hubungannya sama keadilan dan.
Rasa keadilan ini urusannya sama politik juga.
Karena ini urusannya.
Jatuh-jatuhnya pilkada juga gitu.
Mereka-mereka yang mengajukan gugatan agar Ahok misalnya.
Dikenakan hak angket.
Terkait kasus ini misalnya.
Mereka-mereka yang ada di.
Ahok Jarot misalnya begitu.
Ada kasus yang lain dengan kasus pilkada.
Pilkada ya itu hak konstitusi Pak Ahok untuk mengikuti pilkada.
Yang kedua, kasus penistaan agama ini.
Adalah kasus yang dilakukan oleh Pak Ahok.
Ini dua hal yang berbeda ya.
Tapi nggak salah dong orang membacanya.
Ini ada hubungannya sama pilkada gitu.
Ya, mungkin itu persepsi orang.
Tapi yang jelas bagi kami.
Diungkap secara transparan.
Apa sih penyebab pemerintah?

Karena dari awal Pak Cahyo sebagai Mendagri.
Kalau kita baca di seluruh media ya, kalau.
Kalau salah kutip.
Tentu hanya satu dua media yang salah kutip.
Ini hampir seluruh media.
Seluruh media mengutip bahwa Pak Cahyo berjanji.
Dalam 1-2 hari akan menonaktifkan Pak Ahok.
Hanya tinggal tunggu register pengadilan.
Tanggal mulai berita dari tanggal 14.
Tiba-tiba Februari 2017 berubah.
Jadi bisa saja tafsiran yang terang benerang berubah.
Karena kepentingan politik.
Ya, itulah pemerintah.
Makanya kita koreksi melalui hak angket.
Pak Widodo sudah menjawab tadi, tapi silakan.
Iya, jadi saya selaku kepala Biro Hukum.
Selalu memberikan masukan masukan yang terbaik buat.
Apa itu pimpinan saya, Pak Menteri saya jelasnya.
Saya selalu saya.

Saya sampaikan beberapa kepala daerah kasusnya.
Kalau korupsi jelas, OTT ketangkep jelas, kan segala macam itu.
Tapi juga ada yang ini tidak korupsi kan itu.
Kasus misalkan yang bupati yang di Gorontalo.
Kita nggak bisa, kita juga nggak berhentikan.
Nah, ini juga demikian, ini masih mesti tafsir, Pak.
Ini bahasanya kan gitu, di situ tulisannya jelas.
Kalau kita minimal kan kita.
Sekurang-kurangnya 5 tahun. Yang 156 A itu tadi.
Sampaikan ancaman hukumannya maksimal itu.
Kan gitu. Kita berdebat ini kalau sarjana hukum dua, pikirannya mesti tiga. Kan.
Kami punya kasus, kami punya contoh.
Ada kepala daerah, kan gitu ya.
Kepala daerah sudah kita berhentikan karena kena kasus apa itu narkoba, sudah jelas.
eh takutnya di gugat ditun saya kalah terus tapi saya tetep firm pak ini itu saya jelas ya pak
Tun saya kalah terus. Tapi saya tetap firm. Pak.
Ini nggak boleh karena negara kita, Presiden sudah sampaikan bahwa kita ini sudah darurat narkoba.
Kira-kira begitu. Jadi pemerintah, kalau saya selaku kepala biro hukumnya, saya nggak tengok kanan tengok kiri.
Saya hanya lihat ini saja. Ini jangan sampai nanti.
Jangan sampai ini nanti buat blunder berikutnya.
Toh sampai sekarang saya buat Kemdagri buat kebijakan ini sekarang sudah ada yang melakukan.
pernyataan itu bisa diterima gak semandang

Makanya kita bingung ya, kenapa beliau ini hanya berpatokan dengan 156A atau 156 KUHAP saja.
Jadi Mendagri menutup mata dengan tindakan Pak Ahok yang bisa memecah belah negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan itu ada di bagian akhir pasal 83 ayat 1.
Jadi terkesan hukum ini dipakai setengah-setengah sesuai dengan kepentingan pemerintah.
Nah, inilah kita menggugat ini melalui hak angket.
Kenapa? Apakah masih kurang 7 juta orang berdemonstrasi merasa resah terhadap tindakan Pak Ahok?
Apalagi Mendagri, saya ingin mengkritisi pelantikan kembali Pak Ahok, penonaktifkan kembali itu jam 3.30 sore.
3.30 sore. Padahal masa cuti kampanye itu mulai 27 Oktober sampai 11 Februari ya Pak.
Jam 24.00. Jadi masa cuti belum berakhir, itu dilantik lagi.
Itu padahal itu pelanggaran Undang-Undang 10 tahun 2016 pasal 17.
Dan juga peraturan KPU, Pak.
Jadi terlalu banyak pelanggaran-pelanggaran hukum yang dilakukan oleh pemerintah demi seorang Ahok semata gitu.
Apakah Ahok itu benar benar superman di mata hukum?
Inilah jadi pertanyaan rakyat.
Ada apa sih soal Ahok ini?
Kenapa sih pemerintah?
Bukan masalah pertimbangan Superman atau tidak, tapi Anda menuding bahwa pemerintah berpihak pada Ahok.
Mungkin jawab Pak yang soal pelantikan itu, kalau bisa Bapak kasih masukan kami, kenapa sih masa cuti belum selesai dia udah dilantik, kenapa sih nggak tunggu malam atau besok?
Buru-buru banget sih ingin jadi gubernur gitu loh, Pak.
Gimana tuh, Pak? Kembali.
Kembali ke apa itu?
Kan Bapak bilang Bapak hitam putih lurus.
Itu tadi makanya saya sampaikan.
Kalau ini kan negara hukum, sesuatu hal yang kalau tidak pas dibawa ke ranah sana.
Kan gitu toh, nggak perlu hiruk pikuk.
Kita terima ini teman-teman yang tidak cocok.
Apa itu melakukan gugatan ketun itu yang dilakukan oleh teman-teman, ada dua gugatan itu, ya kita terima.
Kita nggak melakukan apa gugat.
Inilah negara hukum.
Tapi saran kita, harap himbauan kita, apa itu, ya sudah masukkan di sana.
Kita mari duduk di sana.
Nanti biar hakim yang menentukan sikap kita ini benar ataukah tidak.
Tapi saya yakinkan bahwa Kementerian Dalam Negeri itu berdasarkan pengalaman yang ada.
Kita nggak tengok kanan, nggak tengok kiri nih ceritanya.
Ini lurus saja sesuai dengan aturan hukumnya.
Kayak tadi misalkan tafsirnya itu.
Ini kan soal tafsir.
Kalau sarjana hukum dua, pendapatnya bisa tiga.
Yang satu bilang maksimal 5 tahun, yang satunya ini bilang.
Enggak, Andre tadi nanya soal itu, soal pelantikan itu.
Kenapa pelantikannya buru-buru gitu?
Padahal masa cuti belum berakhir, Pak.
Itu begini, ada yang mengatakan ada jam 00 kan gitu, ada yang antara in between itu.
Saya nggak apa.
Terus terang, apa itu terkait dengan itu ada beberapa tafsir yang mengatakan itu.
Toh kalau pelantikan itu sore juga kelihatannya nggak mungkin dia menggunakan waktu itu.
Apa sih waktu yang sisa misalkan ya kalau kita debatkan.
Apa yang dilakukan, apa itu tindak perilaku apa, tindakan hukum apa.
Ini bukan soal apa yang bisa dilakukan Pak Ahok sisa waktu, tapi soal aturan.
Bapak pernah baca nggak TAP MPR nomor 6 tahun 2000?
Bagaimana etika pejabat publik itu.
Ini kan soal etika, Pak.
Bayangkan Anda masih cuti, kita kampanye belum selesai kok.
Kok tiba-tiba Anda dilantik?
Berapa itu ya? Saya nggak paham saya itu.

Pasti bukan bidang Bapak karena Bapak Saya bukan.
Saya karena ingin menyampaikan karena beliau bilang.
Mendagri, Kepmendagri ini taat azas, tidak pandang kanan kiri.
Nah, saya menyampaikan ada pelantikan Pak Ahok 15.30 di saat cuti kampanye belum selesai.
cuti kampanye itu selesai jam dua puluh empat
24.00, Pak.
Tiba-tiba beberapa jam sebelumnya Pak Ahok dilantik kembali.
Nah, itu kan melanggar lagi 21 Undang-Undang Nomor 10 tahun 2016 pasal 70, Pak.
Dan satu lagi peraturan KPU, Pak.
Saya lupa pasalnya, pas ya.
Oke, saya ke Bung Masinton yang apa namanya menikmati kesenyapannya.
Kita mendengar ininya aja tadi.
Ini sampai sejauh mana?
Kan yang pro terhadap hak angket itu empat fraksi ya.
Baru empat fraksi. Masih ada fraksi-fraksi lain.
Bagaimana sejauh mana PDI Perjuangan menggalang fraksi-fraksi lain untuk kemudian bisa?
Kalau yang enam praksi ini kan partai pendukung pemerintah ya.
Kan nggak, kalau melihat ininya kecenderungan ya, kalau melihat kecenderungan dari teman teman di enam praksi ya.
Memang melihat bahwa menganggap hak angket itu belum perlu.
Jadi unsur unsur untuk diajukannya hak angket itu masih dianggap belum.
Nah, tapi kami tetap juga membangun komunikasi dengan teman teman yang mengajukan usul angket tadi.
Nah, kalau yang enam ini rasanya nggak mungkin melakukan penyelidikan terhadap pemerintah itu sendiri gitu.
Berkaitan dengan hak angket terhadap Pak Basuki Cahayapurnama.
Karena kami melihat ada juga sisi proses penegakan hukum yang sekarang sedang berjalan.
Agar ini tidak saling mempengaruhi nanti, tidak saling mengkait gitu ya.
Nah, jadi kami berpandangan bahwa ini proses hukum sedang berjalan, biarkan.
Nah, nanti kemudian jika ada di luar itu dianggap ada pelanggaran-pelanggaran.
Yang dilakukan oleh pemerintah, silahkan nanti bisa teman-teman menanyakan langsung. Tapi itu Anda yakin ya?
Kementerian Dalam Negeri. Anda yakin itu?
Karena terakhir kan kemarin P3, PKB, dan PAN untuk kasus DKI tidak seiring sejalan dengan PD Perjuangan.
Nggak ada hubungannya dengan itu.
Kalau pilkada kan begini, pilkada itu rata-rata.
Kalau meskipun di pemerintah pusat ya berkoalisi dengan PDI Perjuangan.
Tapi kalau di berkaitan pilkada-pilkada kan otonom, ya tergantung ke mana ininya gitu ya.
Walaupun Jakarta tetap menjadi kasus yang spesial lah.
Ya, meskipun namanya juga DKI Jakarta kan daerah khusus.
Kabarnya juga ada yang marah misu-misu juga soal itu gitu.
Tapi pertanyaannya, yakin Anda dengan enam fraksi yang akan seiring sejalan dengan
Pertama, dalam situasi apa pun kami pasti hadapi.
Baik itu angket itu nanti disetujui.
Paripurna ya ataupun apa?
Ditolak. Jadi dalam situasi apa pun kami sebagai partai pengusung pemerintah ini ya tentu.
Siap untuk menghadapi segala kemungkinan seperti itu.
Tapi tentu kami juga mengajak teman-teman agar apa?
Hak angket ini juga tidak langsung buru buru disetujui.
Bung Andre, jumlah by numbers gitu ya.
kalau misalnya dihitung hitungan ya itu apa
Hitung hitungan di atas kertas, empat fraksi itu nggak cukup loh sebenarnya untuk memenangkan.
Ini bukan soal menang atau kalah.
Perjuangan, ada ketidakadilan, kita melakukan koreksi.
Ini kan karena jadi gini, karena kami ini kan sayang sama pemerintah Jokowi ini.
Karena kita sayang kepada Presiden Jokowi.
Kita ingin kembali presiden fokus untuk membangun ekonomi bangsa.
Jangan sibuk terus membela Pak Ahok yang malah menjadi beban berat oleh Presiden Jokowi.
Nah, langkah hak angket ini adalah langkah koreksi kami mengingatkan kembali kepada presiden.
Agar presiden melepas dirilah dari permasalahan Pak Ahok.
Dan kembali fokus kepada pembangunan ekonomi dan infrastruktur sesuai janji beliau di Pilpres 2004.
Kan sayang ya, waktu Pak Jokowi presiden kita semua ya.
Presiden seluruh bangsa dan rakyat Indonesia habis ngurusin Pak Ahok semata.
Ya, cuma saya tanya begini aja, empat fraksi itu.
Sampai sejauh mana Anda bisa menggandeng fraksi lain untuk kemudian bisa menggolkan hak angket ini?
Kita meyakini bahwa di luar ya kita melakukan komunikasi berbagai fraksi yang ada.
Termasuk fraksi yang katanya pendukung pemerintah.
Kami meyakini hati nurani anggota DPR RI itu mendukung hak angket ini karena melihat ada ketidakadilan.
Jadi kalau misalnya ya Mas Hinton nanti berani voting tertutup.
Saya rasa kami memenangkan voting itu di paripurna.
Kalau seandainya berani gitu loh.
Seperti itulah hati Masinton ya, yang Anda yakini ya.
Supaya terlihat bahwa inilah hati suara masing-masing anggota DPR, bukan perintah dan dijaga oleh pimpinan.
Kuncinya harus voting tertutup, kalau terbuka agak repot juga ya.
Ya kalau kita memang secara hitung hitungan pasti kalah.
Tapi ini kan bukan soal kalah atau menang, tapi soal perjuangan membela aspirasi bangsa.
Baik. Pak Widodo ada tambahan?
Ya, ginilah, yakinlah pemerintah itu atau tepatnya Kementerian Dalam Negeri dalam mensikapi ini.
Kita ini sudah benar-benar firm, saya pertimbangkan dari berbagai aspek.
Khususnya terkait dengan aspek hukumnya, legalnya itu.
Kalau sarjana hukum ada dua, pikirannya bisa ada lima.
Dan saya tidak hanya itu, ada berdasarkan pengalaman-pengalaman apa itu kepala-kepala daerah kita lakukan itu.
Walaupun Andri Rosiade kembali mengatakan bahwa kok bisa berubah sih tanggal 16 bilangnya akan dinonaktifkan.
Kita bicara soal konsistensi pemerintah aja. Hari ini ngomong A, ngomong B.
Besoknya kan sulit kita percaya.
Seperti itu.
Oke lah, ini kita lihat perkembangannya seperti apa. Terima kasih atas waktunya Bapak-bapak.
Kita akan lihat hak angket seperti apa gerakannya dan juga langkah dari Biro Hukum jika seandainya nanti tuntutan akan dibacakan ya.
Tapi prosesnya bukan waktu yang lama, ya bukan waktu yang sebentar. Terima kasih sekali lagi.